Siapa yang tak mengenal hidangan ini?
Salah satu ciri khas siomay adalah ikan tenggiri yang menjadi bahan utamanya.
Ditambah dengan tepung dan rempah yang digiling, siomay dicetak dengan kulit lumpia.
Siomay juga bisa dimasukkan ke dalam tahu ataupun sayur kol dan kemudian dikukus.
Di kota Bandung, penjual siomay mudah ditemui di setiap penjuru kota.
salah satunya ada di jalan ternate yang sudah ada sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Siomay dengan saus kacang yang khas menjadi keunggulannya.
Dalam sehari, 2000 potong siomay ludes dibeli oleh para pelanggan setia.
Meski dikenal sebagai makanan kaki lima.
Di kota Bandung, siomay juga banyak dijajakan di tempat seperti kafe.
Salah satunya seperti di tempat ini.
Bahan menjadi kunci utama kenikmatan siomay yang juga disisipkan dalam tahu dan sayuran.
Menurut ahli gastronomi dari Universitas Pendidikan Indonesia Dewi Turgarini,
Siomay memang identik dengan kota Bandung.
Sejak tahun 1970-an, penjual siomay sudah mulai banyak ditemukan di wilayah ini.
Sejak itu pula, siomay pun menjadi kudapan khas warga kota Bandung.
kota bandung indonesia
Ikannya kerasa, bumbunya juga.
Enak. Sering beli di sini seminggu sekali, sebulan sekali, berapa?
Kayaknya sebulan dua kali ya Mas ya.
Saya masuk ke Bandung itu tahun 90.
Dia rasanya nggak berubah dari sampai sekarang.
Jadi rasanya maknyos lah.
Menurut Dewi.
Ini siomay merupakan hidangan asal Tiongkok.
Makanan ini mulai masuk ke Nusantara pada abad ke-17.
Seiring datangnya orang-orang Tionghoa di Indonesia.
Siomay yang ditemui di Indonesia merupakan bentuk akulturasi budaya Tiongkok dan Indonesia.
Hal itu terlihat dari bahan yang digunakan orang Tiongkok dan Indonesia.
Kalau di Indonesia itu terutama di Kota Bandung menggunakan ikan tenggiri.
Dan kemudian juga kan kita menggunakan bahan tepung tapioka.
Tepung tapioka itu kan original di Nusantara ya.
Karena apa? Bahan bakunya dari tepung dari singkong kan.
Kemudian juga bumbunya nih.
Kalau bumbunya kita bahkan menggunakan bawang merah, ya, bawang putih.
Kalau yang di Tiongkok kan mereka tidak menggunakan bumbu sebanyak kita.
Dan juga sausnya kan berbeda.
Sausnya yang di Indonesia menggunakan kacang tanah.
Kemudian ada kecap, itu kan kecap khas Indonesia.
Bagi para penciptanya, siomay yang disajikan dengan bumbu kacang.
Merupakan perpaduan yang pas dan nikmat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.